Menanggapi adanya kebutuhan relawan yang bersedia melakukan uji vaksin COVID-19.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan siap menjadi relawan.
Namun ia harus memeriksakan kesehatannya terlebih dahulu selama 2 hari mendatang sebagai syarat menjadi relawan.
Ridwan Kamil menyampaikan hal tersebut di sela-sela rapat pertemuan dengan beberapa kepala daerah di Kota Cirebon, Jawa Barat pada Rabu siang.
Pria 48 tahun itu optimistis akan lolos dalam pemeriksaan kesehatan karena merasa sehat dan tidak memiliki penyakit bawaan.
Jika dinyatakan sehat, Ridwan Kamil layak menjadi relawan karena memenuhi syarat yakni berbadan sehat dan berusia antara 20 dan 59 tahun.
Ia melakukan langkah ini untuk memberi rasa percaya bagi warga, terutama relawan uji vaksin. Yang terkonfirmasi.
Periksa kesehatan dulu. Jadi syarat relawan itu tidak ada.
Penyakit bawaan kan kita tahu COVID itu menyerang, memperburuk orang yang punya penyakit bawaan.
Perasaan selama ini saya nggak ada penyakit bawaan, tapi sedang saya cek.
Kalau nggak ada, aman. Dan saya masuk kriteria itu, yang usia 20 sampai 59.
Penting kenapa kalau pemimpinnya yakin mau, ya rakyatnya juga kan yakin.
Tapi kan saya cek dulu 2 hari ini.